Jojo pasti judulnya kasih.
Lagunya artis wanita yang sering jatuh di panggung.
Siapa yang sering jatuh di panggung?
gimana pak sri kiti anak anak pak sri kiti
Apanya yang betul?
Genting opo, Kak?
udah ada kak
Mereka.
Belakang kita ada kucingnya.
Aduh, aduh, aduh.
Ada di belakang saya. Pasur Giti nggak tahu.
Untung tonjokan saya.
Selamat ulang tahun.
Pasrikiti ngapain di sini?
Ronaldo udah pindah. Pindah.
Yang pulang kampung Portugal kalah kan?
Kok jadi masalahin bola sih?
Kan yang kucing.
Bukan pemain bola.
Ya kita nggak ketemu.
Kalian ketemu gak?
Kenapa ular temu?
Ya kalian juga.
kalau kalian ketemu gak
Ya berarti kita salam dulu dong. Kita berunding lagi. Kumpul, kumpul. Kita.
Oke. Paham.
Ngerti lah.
Haikal, Asun dan Ismail.
Ke arah kanan.
Nah, kalau Pasrikiti Lukman dan Sobri.
Ke arah kiri seperti biasa loh.
Oh, berarti kita balik lagi dong.
Baiklah kalau gitu.
Oh, begitu ya?
Baca bismillah.
Tunggu dulu.
Apa lagi sih? Udah jalan.
saya mau panggil dia ya
Panggilan kepada Ustadz Zaki.
Harap segera masuk ke dalam ruang guru sekarang juga.
Yang dipanggil satu datang dua.
Jadi para pengajar di Pondok Pesantren Kunanta.
Termasuk para pengurusnya.
Itu semua pada ngumpulin data.
Kalau para ustadz itu ngumpulin ijazah.
Nah, kalau kayak pada ini ngumpulin CV-nya.
Nah, Ustadz Musa itu sudah mengumpulkan ijazahnya.
Saya pun sudah.
Pakde pun sudah CV-nya.
Nah, tinggal ijazahnya Ustadz Zaki yang belum.
Saya tuh ya penasaran banget.
Pengen tahu ijazah dari Cairo itu bentuknya gimana.
Apakah sama dengan ijazah yang kita punya?
Atau selebar pintu.
Apa kecil kayak karcis PRJ?
Kok aneh sih, Bos, jasanya?
Kok bedul kok?
Maksud aneh, Bedul adalah saksi hidup.
Waktu ane menerima ijazah dari Kairo.
Di saat kepala aneh.
Kenapa nggak bihun putih aja?
Ketoprak dong jadinya.
Putihnya tiga biar berasa.
atau sih ijazahnya mana sekarang
Terus ijazahnya mana sekarang?
Aduh, ini sebenarnya kalau bicara soal ijazah.
Aneh jujur agak berat.
Ya, agak berat.
Ketika ane dulu lulus di Kairo.
Ane langsung kembali ke Indo.
Jadi ijazah, sertifikat, hak milik, apa, dokumen.
Ane tinggal di apartemen.
Tadi kan kebetulan telepon.
Namanya perintah orang tua kan harus segera dilakukan.
Ya, patuh ya.
Itu ada hadisnya loh.
Itu ada hikayat.
apa tuh apa tuh hadisnya
Ceritanya.
Hadisnya dulu, hadisnya dulu.
Saya nungguin hadis.
Bikin kopi dulu ya.
Boleh, boleh, boleh.
Iya, Pak De.
Makasih banyak, Pak De, ya.
Jangan kebanyakan bingung.
Pantes dapat jodoh.
Ustadz Musa emang udah dapat?
Ya belum lah.
Sama belum dapat jodoh dilarang saling berdebat.
Emang udah dapet?
Saya sekarang mau telepon Pak Srikiti dulu ya.
Saya mau tahu kondisi anak anak seperti apa.
Iya, kenapa saya nggak kepikiran ya?
Iya, ya Ustadz, boleh, boleh, boleh.
Jojo pasti judulnya kasih.
Lagunya artis wanita yang sering jatuh di panggung.
Siapa yang sering jatuh di panggung?
Halo, halo, assalamualaikum Pak Srikiti.
gimana pak sergitir anak anak pak sergitir
Apanya yang betul?
Kok dia keluar, Ustaz?
Iya, kenapa Pak Ustadz?
Ya Allah, kok main kabur-kabur aja sih?
Ngomongnya kenapa begitu?
Iya, saya kebanyakan ngomong sama Pak Srikiti tadi jadi kebawa-bawa deh.
Ustadz belum cerita ada apa emangnya?
iya belum belum
Keluar keluar aja.
Anak anak lagi dalam kesulitan.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Kesulitannya apa?
Yuk kita samperin aja langsung.
Tidurnya lelap ntar ya, udah bersih ya.
Anu pembantu.
Apa asisten sih sebenarnya?
Pasti anak-anak santriwan sama pasri kita tuh ke sini.
Ane juga yakin.
Enggak, maksudnya Ustadz itu tahu dari mana kalau anak tuh pasti ke sini.
Kalau aneh, aneh tahu dari Ustadz Musa barusan.
Ane juga yakin.
Kalau saya tahu dari Pak Srikiti.
Sebab dia tadi ngomong lewat telepon sama saya.
Yang kita nggak dengar tuh.
Eh, tapi bener ini lokasinya, Ustadz?
Udah pasti bener.
Udah pasti nggak salah lagi.
Ini ada dongo-dongonya.
Di lama-lama kalau ngomong makin sulit dimengerti ya ente ya.
Nunjuk ke mana sih?
Ini lagi tidur masalahnya, Ustadz.
Enak juga mau bangunin.
Bangunnya pelan-pelan, jangan diguyur.
Kalau diguyur baru nggak sopan.
lebih deket lebih deket
Wani nyerah.
Ya cuma dua kali colek doang.
Tangan Ustadz kan halus.
Kasian juga sih ya.
nah ini jagung
Saya punya cara yang manjur.
Ah, ane percaya sama ente.

Congkel yang dalam tuh.
Ya manusiawi, Pak Ustadz.
Uang mah.
Enggak, kedatangan kami ke sini mau nanya gitu.
Tadi abang bawa anak anak sama satu orang satpam nggak ke sini?
Iya, Pak Ustadz. Kan? Iya kan?
Terus di mana mereka sekarang, Bang?
Ke sana, Pak Ustadz.
Ke rumah kosong.
Jadi anak-anak masuk ke rumah kosong.
Ngapain mereka ya?
Saya kurang tahu, Pak Ustadz.
Gak tahu ya.
tapi kalau menurut saya sih nggak usah panik lah
Emang kenapa, Ustadz?
Ya kan anak anak masuk ke rumah kosong.
Kalau kita samperin rumahnya kosong.
Ane setuju.
Kita mau cari anak-anak ke rumah kosong, ya kan? Sedangkan pengakuan bapak ini.